Punya Tahir, terus tiba-tiba sekarang Sandiaga lewat Saratoga juga ke Primaya. Mhm mhm. Heeh, benar. Terus juga terus juga ada. Mau IPO itu, heeh, Primaya.